Perlu air panas.
Mina gak bisa tidur.
Mina kok seperti yang gak denger.
Jam berapa sekarang?
Jam.
Ini juga diangkat.
Angkat dikit dulu.
Pak ketawa, Pak. Wah.
Airnya udah matang. Iya.
Itu Andri sama Selvi.
Udah gue tanya duluan.
Dong. Sayang, jangan nangis.
Nggak tahu, Beb. Dari tadi nangis terus nih, gimana yo?
Ya wes, kita ke rumah Bu Aminah aja.
Mungkin dia tuh kangen sama saudara-saudaranya, Beb.
Enggak lah, Beb. Aku kan ibunya.
Ini kan anakku.
Tapi nangisnya nggak berhenti-berhenti, Beb.
Ya udah sabar aja, sabar Beb, nanti juga berhenti.
Udah nggak usah dibawa ke rumah Bu Aminah.
Sayang, apa? Ya, minum susu aja.
Jangan nangis gini terus dong.
Mama kepikiran dedek bayi.
Aduh, Mama pengen ke sana deh.
Lagian mama sih gimana?
Kita hutang budi sama mereka.
Lagian kita bayar kok. Nggak bisa ditukar sama dede bayi.
Mama nggak nuker dedek bayi dengan

Utang tetap dibayar.
Udah, mobilnya dijual aja.
Biar dede bayinya bisa kita ambil.
udah mobilnya dijual aja

Bu Puputnya kan lagi sakit.
bu puputnya kan lagi sakit
Ya dibawa ke rumah sakit lah, Pa.
Kan duitnya banyak.
Emang kalau dikasih dede bayi,
Kalau dede bayinya kenapa-napa gimana?
Mama juga gak mau.
Ibu Puput lagi gak stabil.
Udah tahu orangnya lagi nggak stabil.
Masa iya dedek bayi kita dititipin ke orang yang lagi nggak stabil?
iya selamat malam
Alhamdulillah.
Minggu ini kita udah bisa pindah.
Gimana tuh Dan, kasihan bayinya.
Saya juga nggak tahu. Saya belum punya anak.
Bukan itu, Dan. Maksudnya kita lihat ke dalam.
Yuk, bobok yuk, pintar.
Aduh, Beb, mendingan kita nganterin ke rumah Bu Aminah aja ya.
Nggak usah, Beb. Nggak perlu.
Ini juga sebentar lagi berhenti kok nangisnya.
Ini dedek bayi tuh cuma kangen aja sama rumah sakit.
Aduh, Beb. Soalnya tuh nangisnya dari maghrib, Beb.
Beb, udah, ndak apa-apa ah.
Aku ngerti cara ngatasinnya, udah nggak usah khawatir.
Sebenarnya mama kalian itu nggak ngasih.
Cuma Om itu gak enak sama si Puput.
Sekarang baru Oma nyesal.
Kalau cucu oma kenapa-napa gimana?
Bayinya kenapa, Pak Haji?
Dari tadi nangis terus, Pak.
Coba sampean bawa ke dokter, Pak Haji.
Eta mah kalau bayi nangis biasanya haus atau lapar.
Mungkin kangen saudara-saudaranya, Pak.
Jangan nangis terus ya.
Tidak apa-apa, Pak.
Udah, enggak apa-apa.
Saya tinggalin hansip dua di sini.
Kalau butuh apa-apa, bilang aja.
Iya, Pak RW.
Perlu air panas.
Mina kok seperti yang gak denger.
jam berapa sekarang
Pulang.
Jam berapa sekarang?
Jam 2.
Ma.
jam berapa sekarang
jam berapa sekarang
jam dua ma